Pukul 8 pagi, Sapari dan 44 anggota Linmas serta ASN di lingkup Dinas Ketahanan Pangan dan Pertanian atau DKPP Kota Surabaya.
Menjalani tes swab PCR oleh Puskesmas Kebonsari, Jambangan, Surabaya, Jawa Timur.
Yang wilayah kerjanya berada di sekitar unit kerja DKPP Surabaya.
Bapak dua anak ini mengikuti tes PCR yang diwajibkan pemerintah kota Surabaya di sela-sela waktu kerjanya.
Rekan-rekan lainnya yang mendapat giliran shift malam menyempatkan diri datang kembali ke kantor DKPP untuk menjalani tes PCR. Emangnya senangnya itu kenapa, Mas? Ya, karena
Kita sudah gratis, terus bisa sehat, dan juga kita tahu hasilnya saat itu juga. Artinya tenang buat keluarga atau gimana? Saya sangat tenang, bangga untuk keluarga saya juga bisa tenang dan nyaman kalau dengan adanya PCR gratis di lingkup kantor DKPP maupun di kantor lain-lainnya.
Melalui surat edaran dari Wali Kota Surabaya pada Jumat 19 November 2020.
Pemerintah Kota Surabaya mewajibkan 10% karyawan, baik instansi pemerintah maupun swasta di Surabaya.
Menjalani tes PCR yang dikoordinasi oleh Dinas Kesehatan Pemerintah Kota Surabaya.
Hal ini dilakukan sebagai upaya penemuan kasus aktif sejak dini.
Biasanya kami dari Dinas Kesehatan mendapatkan nama-nama kantor perusahaan.
Baik melalui baik perusahaan pemerintah maupun swasta, kita dapat nama-namanya, lalu dapat jadwal untuk swabnya.
Setelah itu kami dari pihak Puskesmas koordinasi dengan PIC atau penanggung jawab yang di perusahaan tersebut.
Untuk menentukan jadwalnya kapan, jamnya kapan, dan peserta siapa-siapa aja pegawainya yang harus di swab.
Kebijakan tersebut ditetapkan sesuai dengan instruksi Menteri Dalam Negeri Nomor 60 Tahun 2020.
Dan dimulai sejak 25 November 2021 yang pekan pertama ini diawali dari ASN di lingkup pemerintah Kota Surabaya.
Wida Subianto, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.